sampai jumpa di sampai jumpa
Berkaitan dengan kabar duka.
Yang datang dari keluarga Presiden Joko Widodo.
Kalau kita bicara soal.
Pak Jokowi ini ya, Pak JK.
Eyang Noto sebagai orang.
Yang pernah mendampingi Presiden Joko Widodo.
Melewati momen momen politik.
Di awal awal kemudian menjadi presiden begitu.
Seperti apa Pak JK?
Anda melihat atau Bapak melihat
Kedekatan antara Pak Presiden.
Yang kasih kepada anak.
Tapi dalam kehidupannya sangat.
Saya ketemu beliau.
Sejak awal sebelum presiden.
Mulai masa kampanye.
Saya sekali hadir.
Tapi tidak pernah mau menonjol.
Tidak pernah mau diliput TV contohnya.
Tidak mau dilihat.
Dengan penuh kasih sayang.
Pak JK, ada.
Tidak momentum yang paling Bapak ingat?
Mungkin sepanjang karir politik Pak Jokowi.
Sejak awal kampanye.
Atau mungkin di awal awal periode menjabat presiden.
Di periode pertama, Pak JK.
Ya kalau menurut Pak Jokowi.
Wali kota, gubernur selalu.
Doa dan nasihat-nasihat.
Tapi selalu tidak pernah ingin.
Seperti kelihatan seperti itu.
Selalu kehidupannya sangat.
Berada di belakang.
Sosok Eyang Noto yang kemudian.
Pak JK katakan.
Tidak ingin terlalu terlihat.
Apakah.
Pak JK ini melihat?
Karena memang sosoknya yang cukup sederhana.
Atau memang karakter sebagai.
Orang Jawa yang sangat melekat begitu atau seperti apa Pak JK melihatnya?
Ya seperti itu.
Tentu melekat kultur Jawa.
Tentu pastilah itu.
Itu saya kira tergabung.
Baik, Pak JK.
Ketika kemudian kabar duka ini datang.
Sudah sempat menghubungi?
Pak Presiden Joko Widodo.
Meskipun kemudian kita tahu bahwa tampaknya.
Presiden tentu dalam situasi yang sangat.
Agak repot ya di sana.
Karena tentu harus mengurusi banyak hal.
Seperti apa komunikasi terakhir?
Dengan Pak Presiden, Pak?
Belum sempat menghubungi.
Bulan tempat saya yakin beliau sangat sibuk.
Kami tidak ingin mengganggu.
Dalam kesedihan itu.
Mengirimkan bunga.
Infrastruktur tidak.
Kalau waktu sudah mengizinkan.
Saya akan berbicara langsung.
Karena Pak Jokowi sendiri.
Pak JK ada rencana?
Apakah akan melayat juga ke Surakarta?
Ke Solo atau kemudian mengikuti imbauan dari Presiden?
Untuk kemudian lebih baik mendoakan dari rumah saja?
Atau seperti apa?
Kita mulai buat kuota.
Asia.
Tapi kita juga.
Pak Jokowi sendiri.
Untuk kita sebagainya.
Dan di rumah masing-masing.
Karena kondisi hari ini.
Kita tidak ingin ada musibah ini.
Kesedihan ini juga menimbulkan musibah yang lain.
Artinya berkumpul banyak orang.
Baik, Pak JK terakhir.
Mungkin terhadap masyarakat.
Mungkin secara pribadi juga terhadap.
Presiden dan juga keluarga.
Terkait dengan meninggalnya atau kabar duka.
Dari keluarga Presiden Joko Widodo ini, Pak?
Pertama tentu kita mendoakan.
Almarhum ada diterima di sisinya yang tinggi.
Keluarga khususnya Pak Jokowi itu.
Dapat menerima cobaan ini.
Dengan penuh keikhlasan.
Daripada kita semua.
Bila menghadapi masalah itu.
Artinya bahwa Allah.
Untuk kita kembali.
Terima kasih banyak Pak Yusuf Kalla sudah berbagi.
Cerita bersama dengan kami malam hari ini.
Di tengah kabar duka.
Yang menghampiri keluarga Presiden Joko Widodo.
Terima kasih. Mudah-mudahan.
Doa dan juga harapan dari Bapak tadi juga.
Terkabulkan. Terima kasih banyak Pak Yusuf.

wakil presiden republik indonesia tahun dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas